Sadar ya. Sadar dong. Tolong sadar dong, Jess. Kangen sama kamu, sayang. Ma, Mama. Ya, Andin. Mama nggak ikut anterin Rena sekolah?
Mama gak ikut nganterin dulu ya.
Mama di rumah aja.
Ya, nggak apa-apa ya.
Gak apa ya sayang ya.
Kamu lagi gak enak badan?
Enggak juga sih.
Cuman ada beberapa urusan aja.
Mungkin mama juga karena kecapean kali ya.
Karena kemarin sempat berenang juga kan.
Iya, mungkin itu kali.
Yang penting mama harus jaga kesehatan.
Mama nggak boleh sampai sakit ya.
Bentar lagi mama kan punya dua cucu.
ya mampu gak apa apa ya ngantriin riana sekolah
Kita berangkat ya.
Jangan sampai sakit ya.
Nanti kita jalan-jalan lagi.
Terus kita berenang lagi.
Oma janji gak akan sakit.
Duh.
Minggu depan saya balik.
Aduh, kelamaan lagi kalau harus ketemu satu minggu lagi.
Pak Jeremy, saya butuh.
Butuh sekali untuk bertemu dengan Bapak hari ini.
Bisa nggak Pak sempatin waktunya sebentar aja ketemu saya?
Saya susulin Bapak ke bandara deh.
Kita ngobrol di bandara.
Ini Bapak terminal berapa di bandara?
Busan Airlines.
Pukul berapa berangkatnya? 9.15.
Tapi saya buru-buru banget loh.
Saya nggak punya banyak waktu.
Oke, saya ke sana sekarang ya, Pak ya.
terima kasih banyak pak
Mbak, makasih ya.
Saya ganti semua ya.
Menyebut rezeki pagi-pagi.

Lo harus bisa dapetin fakta itu dari Pak Jeremy.
Oke kelas, sekarang kita akan belajar tentang expression face.
Nanti kalian akan menebak ekspresi wajah teman kalian.
Oke, yang pertama maju ke depan itu siapa ya?
Ayo, ekspresi apa yang ditunjukkan Juana?
Good, kalian benar. Happy.
Thank you, Joanna.
Kamu kembali duduk ya.
Tadi kelihatannya Mama Rosa tuh aneh aja.
Kayak lagi banyak pikiran.
Kayak ada masalah.
Udah deh, lu kan lagi hamil.
Jangan apa-apa semua lu pikirin.
Kasian balon biru.
Udah, kita tuh positive thinking aja.
Semua masalah yang lo hadapin aja.
Kemarin-kemarin kan Allah bantu.
Nah, mudah-mudahan masalah kali ini juga Allah bantu.
Ayo, ekspresi apa yang ditunjukkan oleh Reina?
Thank you, Rena.
Kamu duduk kembali ya.
Ya ampun, kamu mimisan.
Ini Rena mimisan, tadi dia jatuh kepentuk meja.
Yaudah kalau gitu saya langsung bawa ke rumah sakit.
Gak apa-apa kan ya, Bu, ya?
Rena get well soon ya.
Kita langsung ke rumah sakit ya. Baik, Bu. Rena mimisan soalnya.
Aku
karena ada mimisan soalnya
Kamu belum sadar-sadar juga sih, Jess.
Adi datang loh semalam.
Terus dia nungguin kamu sampai larut.
Kenapa sih saya belum sadar juga?
Kangen liat kamu ketawa lagi.
Cepat sembuh ya, sayang.
Buat.
Kamu harapan papa.
kamu sudah selesai
kamu sudah selesai
kamu sudah selesai
kamu sudah selesai
kamu sudah selesai
kamu sudah selesai
kamu sudah selesai
kamu sudah selesai
kamu sudah selesai
Tolong.
kamu sudah selesai
kamu sudah selesai
kamu sudah selesai
kamu sudah selesai
kamu sudah selesai
kamu sudah selesai
kamu sudah selesai
kamu sudah selesai
kamu sudah selesai
kamu sudah selesai
Sampai jumpa.
kamu sudah selesai
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.